Selamat siang Damar, di hari pertama materi uji SIM ini seperti apa situasinya?
Kalau kita bicara solusi dua negara, tapi kita tidak melibatkan semua elemen masyarakat di kedua negara.
Artinya apa? Kita membeli perusahaan yang punya fundamental bagus ya.
Dia harus punya kewajiban sama dengan offline.
Matters dalam kaitan bahwa ASEAN tetap penting dan relevan.